Polrestabes Bandung menurunkan dua tim untuk membantu Komisi Pemberantasan Korupsi KPK mencari Miriam Haryani.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK mengendus keberadaan Miriam di Bandung.
Dalam pencariannya tersebut, KPK meminta bantuan Polrestabes Bandung untuk mendukung pencarian.
Namun hingga hari ini KPK belum dan polisi belum menemukan dan menangkap Miriam Haryani yang terjerat dalam kasus mega korupsi KTP elektronik.
Miriam Haryani, anggota DPR dari Partai Hanura ini menjadi buronan KPK setelah memberikan keterangan palsu soal pengadaan KTP elektronik.
Tentunya dari Polrestabes Bandung kemarin ada permintaan bantuan backup personil dari KPK untuk mencari keberadaan DPO KPK.
Kami menurunkan dua unit, sejumlah 10 personel yang dibagi menjadi dua tim.
Personel dimulai satu perwira untuk membackup selama di Kota Bandung.
Ya, sampai saat ini memang belum saya terima kabar DPO tersebut tertangkap.
sampai sekarang masih dalam pencarian